Kuasa hukum Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi hari ini melakukan pembuktian kepada Majelis Hakim dan juga JPU terkait TKP Duren 3.
Sudah ada rekan kami Maria Sarjana, koresponden CNN Indonesia yang berada di lokasi di Duren 3.